Saudara-saudara, selamat sore.
Hari ini kita akan update kembali data yang kita himpun.
Dari pukul 12.00 waktu Indonesia Barat kemarin.
Sampai dengan hari ini di pukul 12.00 waktu Indonesia bagian Barat.
Kita telah memeriksakan pemeriksaan spesimen.
Sebanyak 12.756 spesimen.
Pemeriksaan ini seperti biasanya.
Setiap pada hari Senin pasti akan menurun dengan drastis.
Karena beberapa laboratorium kita di hari Minggu.
Tidak melaksanakan operasional pemeriksaan.
Sehingga hanya terbatas pada pemeriksaan yang dilaksanakan.
Oleh jejaring laboratorium Kementerian Kesehatan.
Sampai dengan saat ini akumulasi yang sudah diperiksa.
untuk spesimennya adalah sebanyak sembilan ratus dua puluh delapan dua ratus tiga puluh delapan
Dari pemeriksaan ini kemudian kita dapatkan.

Yang positif sebanyak 1.209 orang.
Sehingga sekarang akumulasinya menjadi 64.958 orang.
Kalau kita perhatikan sebaran kasus.
Dari kasus positif yang kita dapatkan.
Di pemeriksaan pada periode sekarang.
Jawa Timur melaporkan kasus baru sebanyak 308 orang.
Namun bersamaan juga melaporkan kasus sembuh sebanyak 104 orang.
Kemudian DKI Jakarta melaporkan.
232 kasus baru dan sembuh.

Jawa Tengah melaporkan kasus baru 127 orang.
Dan sembuh 60 orang.
Kemudian Jawa Barat melaporkan kasus baru satu ratus.
Orang dan sembuh 16 orang.
Sulawesi Selatan melaporkan kasus baru delapan.
Orang dan 79 sembuh.
Kalau kita lihat total keseluruhan.
Yang sembuh pada hari ini adalah 814 orang, sehingga akumulasinya menjadi
Saudara-saudara, kalau kita perhatikan penambahan kasus positif ini,
Kemudian kita lihat juga kasus yang sembuh dan kasus yang meninggal.
Maka kita lihat bahwa tingkat hunian rumah sakit tidak secara signifikan bertambah dengan drastis.
Bahkan dalam 3 hari terakhir tingkat hunian tempat tidur yang disiapkan untuk penderita COVID-19.
Baru terisi pada kisaran sekitar 53%.
Artinya masih ada kurang lebih separuh kapasitas tempat tidur yang belum terpakai.
Ini kita yakini karena ternyata kasus positif yang kita temukan dari hari ke hari.
Yang berasal dari beberapa provinsi saja.
Ini adalah kasus yang didapatkan dari pelaksanaan kontak tracing yang agresif.
Yang kemudian dilanjutkan dengan pemeriksaan laboratorium yang masif.
Inilah yang kemudian kita temukan kasus kasus positif dengan gejala yang minimal.
Bahkan tidak ada indikasi untuk dilakukan rawatan di rumah sakit.
Sehingga kita memberikan saran.
Kepada yang bersangkutan untuk melakukan isolasi secara mandiri dengan tepat.
Dan ini yang kemudian menjadi kunci keberhasilan kita.
Untuk kemudian menghentikan penularan sepanjang isolasi dilaksanakan secara ketat.
Kita menyadari sepenuhnya bahwa belum seluruhnya bisa kita temukan.
Kemungkinan masih ada yang kasus positif belum teridentifikasi.
Dan berada di tengah kita.
Karena itu maka protokol kesehatan menjadi kunci.
Untuk menjawab kemungkinan yang paling benar agar tidak tertular.
Setiap orang harus.
Mematuhi untuk menjaga jarak.
Masker dengan cara yang benar. Dan setiap orang.
Harus rajin mencuci tangan. Kalau tidak, maka
Mungkin untuk terinfeksi dan kemudian akan menambah kasus positif.
Hari ini kasus meninggal 70 orang sehingga totalnya menjadi 3.241 orang.
Kalau kita bandingkan dengan angka kematian secara global,
Angka kematian dari kasus coronavirus yang positif secara global.
Memang angka kita masih berada di atas rata rata global.
Kita masih berada di sekitar 5,0%, sementara angka global berada di 4.
Oleh karena itu, saudara-saudara sekalian, dan angka ini akan terus dinamis.
Dengan semakin banyak kita temukan kasus yang kemudian mampu kita isolasi.
Mampu kita rawat dengan baik, maka sudah barang tentu angka kematian ini nanti akan turun juga jumlahnya.
Persentasenya juga akan turun.
Angka kesembuhan pun demikian.
Makin lama akan makin bertambah.
Ada 9 provinsi yang kami analisa angka kesembuhannya sudah di atas 80%.
Bahkan ada 19 provinsi yang angka kesembuhannya sudah berada di atas 70%.
Ini yang kemudian bisa kita jadikan acuan.
Hari ini saja ada 19 provinsi yang melaporkan penambahan kasus di bawah 10.
Bahkan ada 11 provinsi yang hari ini sama sekali tidak melaporkan adanya penambahan kasus.
Namun juga melaporkan banyaknya kasus sembuh.
Sebagai contoh misalnya Sulawesi Utara, hari ini melaporkan 10 kasus baru dan 31 sembuh.
Kemudian Provinsi Papua hari ini melaporkan penambahan kasus baru 6 orang.
Namun juga melaporkan kasus sembuh sebanyak 48 orang.
Kabupaten kota di 34 provinsi kita telah terdampak COVID-19.
Oleh karena itu kehatian kita mutlak harus kita lakukan.
Dan kita masih melakukan pemantauan terhadap orang dalam pemantauan yang kita tengarai.
Pernah melakukan kontak dekat dengan kasus positif sebanyak 38.748 orang.
Ini yang terus akan kita lakukan tracing, kita lakukan pengamatan selama 14 hari terus-menerus.
Sehingga diharapkan kalau akan menjadi sumber penularan dengan melalui testing yang agresif.
Maka kita bisa melakukan isolasi dengan cepat.
Kemudian pasien dalam pengawasan sampai saat ini masih kita lakukan pengawasan ketat sebanyak 13.360 orang.
Kinerja data kita.
Masih meyakini bahwa di sebagian provinsi, bahkan mungkin di sebagian kota.
Kasus ini masih bergerak menjadi semakin banyak.
Oleh karena itu, ini adalah indikasi bahwa memang disiplin untuk mematuhi protokol kesehatan harus kita kuatkan.
Kita sudah waktunya untuk saling mengingatkan.
Sudah waktunya untuk
Berupaya saling melindungi agar pemutusan rantai ini bisa dilaksanakan dengan efektif.
Patuhi protokol kesehatan, ikuti berita tentang COVID-19 ini dengan saluran-saluran yang benar.
Insya Allah dengan cara yang seperti ini kita bisa bersama-sama untuk terintegrasi.
Konsisten menjalankan protokol kesehatan.
Sehingga COVID-19 bisa lebih terkendali dengan cepat.
Kita sudah membuktikan di banyak provinsi bahwa banyak yang sudah terkendali.
Oleh karena itu, yakin kita bisa melaksanakan ini, kita pasti bisa.
Terima kasih, selamat sore.